Bagaimana kemudian materi gugatan yang nanti akan kita dengarkan bersama, terutama dari kubu 03, barangkali dari kubu 01 juga akan menyiapkan serupa.
Dan bagaimana kemudian kubu 02 akan merespon itu.
Karena bagaimanapun juga tudingan tudingan yang ada selama ini.
Seolah kemudian memiliki dampak yang signifikan terhadap marwah berdemokrasi.
Tetapi memang dalam konteks pasal 286 Undang Undang Nomor 7 Tahun 2017.
Dugaan pelanggaran pemilu yang bersifat sistematis.
Terstruktur dan juga masif itu memang menghendaki adanya pembuktian di lima puluh.
Dan tentu ini tidak mudah untuk dihadirkan.
Tetapi terlepas dari seberapa masifkah, seberapa validkah data yang akan dihadirkan.
Tetapi the truth atau kebenaran yang akan dihadirkan dalam bagian dari proses pembuktian.
Di sengketa pemilu ini akan menjadi sebuah rujukan yang sangat penting.
Sekaligus menjadi evaluasi yang sangat penting bagi proses berdemokrasi yang kita jalankan selama ini.
Oleh karena itu tentu kita harus menunggu dengan sabar.
Misalnya dari elemen Polri, bahkan Kapolda, tentu pada level mana.
Dan ini akan menjadi sebuah penentuan seberapa kemudian dari kubu kubu TPN misalnya.
Seberapa kemudian mampu membongkar ini.
Di dalam konteks upaya pembuktian di sengketa pemilu.
Yang menjadi tantangan adalah kita merujuk pada putusan.
Pasal 286 itu sebenarnya mengatur tentang pasal TSM yang terkait dengan pileg.
Tetapi bukan terkait dengan pilpres.
Nah, maka kalau misal kita rujuk di hasil putusan Mahkamah Konstitusi di
MK mengembalikan terkait dengan putusan TSM itu terkait dengan pilpres.
Kembali pada konteks Bawaslu.
Nah, apakah kemudian dalam konteks sengketa hasil pemilu kali ini
Akan menggunakan jurisprudensi yang sama seperti di 2019 atau tidak.
Oke, tapi kalau untuk menghadirkan seorang Kapolda itu menurut Anda berlebihan nggak sih, Mas Umam?
Saya pikir dalam konteks equality di hadapan hukum.
Tentu ini menjadi sebuah hal yang cukup mendasar.
Selama memang yang bersangkutan memang kemudian betul betul.
Bisa menghadirkan bukti informasi yang betul betul valid dan juga kredibel.
Meskipun juga di saat yang sama.
Tentu hal ini akan membuka sejumlah perdebatan yang cukup sengit.
Terutama terkait dengan netralitas dan juga independensi.
Ya, dalam konteks berpolitik tentu ada koridor yang sudah mewajibkan TNI, Polri, termasuk juga aparat penegak hukum.
Untuk menjaga netralitas lembaganya.
Tetapi kalau misal ternyata nanti kemudian ada materi bukti.
Yang kemudian justru menunjukkan ketidak netralan.
Ketidakindependensian lembaga lembaga itu.
Tentu ini akan menjadi sebuah temuan baru.
Sekaligus kalau misal kemudian data dan juga buktinya tidak bisa dibuktikan secara kredibel.
Tentu ini akan menghadirkan sebuah sanksi yang cukup tegas, cukup keras.
Sebagaimana tadi yang disampaikan Pak Kapolri, Pak Sigit Listyo Prabowo.
Selain nanti untuk sidang sengketa di Mahkamah Konstitusi kan sebenarnya ada juga ya jalur di DPR untuk menggunakan hak angket.
Menurut Anda, Anda optimis atau pesimis?
Ini akan terrealisasi atau justru nanti akan menguap saja, Mas Umam?
Kalau per hari ini situasi dinamika politik di DPR terkait dengan angket itu sifatnya layu sebelum berkembang.
Karena bagaimanapun juga baik dari konteks partai partai yang mengajukan angket sendiri.
Tampaknya banyak di antara mereka yang mencoba untuk bernegosiasi, berkompromi, dan juga berhitung secara kalkulasi politik.
Yang akan menentukan dalam tanda kutip.
Keselamatan mereka pada 5 tahun yang akan datang.
Maka kemudian dinamikanya cukup stagnan kemarin, tercemin di paripurna DPR beberapa waktu lalu.
Yang tampaknya tidak begitu kuat.
Tetapi sebenarnya kalau misal kemudian dalam angket belum memungkinkan.
Seharusnya perwakilan dari partai partai atau fraksi fraksi ada di level komisi.
Bisa mengoptimalkan proses pengawasannya yang melekat pada.
Kalau misal terkait dengan dugaan pemilu terjadi pelanggaran secara sistematis.
Sebelum kemudian menanti konsolidasi kekuatan di level paripurna dalam konteks angket.
Barangkali Komisi 2 seharusnya bisa bergerak.
Kalau misal terkait dengan dugaan pelanggaran netralitas TNI.
Terkait dengan dugaan netralitas Polri, Komisi 3 bergerak.
Terkait dengan bansos, Komisi 8 harusnya bergerak.
Nah, per hari ini tampaknya baik dari kekuatan politik yang mengusulkan.
Maupun yang tampaknya ikut ikutan.
Praktis tidak terjadi pergerakan signifikan.
Nah, inilah yang kemudian berpotensi kembali menciptakan prank.
Bagi kekuatan masyarakat sipil yang ingin sekali sebenarnya membuka ruang ini.
Sebagai bagian dari sebuah proses evaluasi terhadap kinerja demokrasi di Indonesia.
ini sepertinya hak angkasa dan kekuatan politik yang bergantung pada kekuatan politik
Sebelum berkembang, kita tunggu nanti apakah akan digugat hasil pemilu ke Mahkamah Konstitusi.
Terima kasih sudah bergabung bersama kami sore hari ini di Rumah Pemilu.
Mas Choirul Umam, dosen ilmu politik dari Universitas Paramadina.